Peringatan Hari Jadi Kota Palopo, Sulawesi Selatan ke-21 dirayakan dengan sangat meriah.
Acara dimulai dari peresmian gedung DPRD Kota Palopo dan sirkuit Ratona Motorsport.
Yang diikuti ratusan peserta dan ditonton puluhan ribu orang dari berbagai daerah pada Minggu 30 Juli 2023. Kegiatan HUT Kota Palopo ke-21 tahun diawali dari peresmian gedung DPRD Kota Palopo, Sulawesi Selatan, lalu dilanjutkan dengan Festival Libukang.
Parade perahu hias yang diikuti dicanangkan sebagai event tahunan. Sebelum peresmian.
Sebagai rasa syukur atas hari jadi Kota Palopo yang ke-21 tahun.
Di malam peresmian sekaligus gelaran perdana di sirkuit Ratona Motorsport,
Kota Palopo, Sulawesi Selatan.
Warga dari berbagai daerah hadir untuk menyaksikan kejuaraan nasional Motoprix.
Di ajang Palopo Night Race yang disebut sebagai sirkuit terbaik pertama.
Yang melaksanakan lomba balap motor malam hari.
Yang ketiga terbaik di Indonesia.
Tetapi menurut saya ini adalah yang terbaik nomor satu di seluruh Indonesia.
Kenapa? Tidak ada sirkuit sekarang di Indonesia yang menyelenggarakan balapan malam.
Dalam kejuaraan nasional Motoprix Palopo Night Race.
Yang digelar di sirkuit Ratona Motorsport.
Kurang lebih 400 pembalap dan 600 starter dari berbagai wilayah di Indonesia.
Ambil bagian di 16 kelas yang diperlombakan.
Peserta yang terlibat pembalap kurang lebih sekitar 400 pembalap.
Dan itu membawa jumlah kru kurang lebih sekitar 1.000 orang.
Itu dari kru saja bersama dengan pembalapnya yang stay di Palopo sudah kurang lebih satu minggu.
Ini tentu berdampak kepada UKM, berdampak kepada perhotelan.
Berdampak rumah terhadap perekonomian masyarakat menengah dan masyarakat bawah.
Sementara itu, Wali Kota Palopo, HM Judas Amir mengatakan.

Awal untuk membuat sirkuit sudah berhasil.
Tinggal pemeliharaan dan berharap semoga adanya sirkuit ini bisa bermanfaat bagi warga Kota Palopo.
Sudah itulah tujuan kami.
Ya, tinggal kami sudah berhasil mengadakan ini.
Tentu yang kami sangat pikirkan lagi adalah.
Ya, bagaimana pemeliharaannya dan lebih bermanfaat lagi ke depan.
Di bulan Agustus mendatang.
Sirkuit Ratona Motorsport akan kembali menggelar.
Sulawesi Cup Race seri keempat dan beberapa event balap lainnya.